Masih dari Jakarta, pemerintah Provinsi DKI Jakarta segera menindaklanjuti laporan.
Adanya tumpukan sampah di kolong tol Cawang, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Wakil Gubernur DKI Sandiaga Uno mengaku sudah menerima laporan.
Adanya tumpukan sampah di kolong ruas jalan tol Wiyoto Wiono.
Yang menghubungkan wilayah Cawang, Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Sampah yang didominasi plastik dan limbah rumah tangga ini.
Dinilai kian meresahkan karena aroma yang tidak sedap.
Dan anak-anak yang terlihat aktif bermain di dekatnya.
Sehingga dikhawatirkan rentan terkena penyakit.
Sandi sudah menugaskan pihak Kota Jakarta Utara.
Untuk membersihkan wilayah tersebut mulai Rabu ini.